2 tahun terakhir, perusahaan bisnis rintisan atau startup berkembang pesat di tanah air.
Tech in Asia selaku komunitas online pelaku startup di Asia.
Guna memberikan pembekalan kepada pengembang startup baru di Indonesia.
Konferensi yang mempertemukan developer dengan para expert di bidang IT ini.
Diselenggarakan 2 hari, 4 dan 5 Juli 2000.
Speaker yang terdiri dari penggiat atau expert di bidang teknologi.
Dan pendiri bisnis startup sukses.
Dihadirkan untuk memberikan mentoring kepada para peserta.
Produser lapangan CNN Indonesia Rizky Renardi di Jakarta.
Selamat sore Rizky, pengembang dan pembicara siapa saja
Yang meramaikan konferensi Tech in Asia kali ini?
Ya, selamat sore Punce, Teh Indonesia.
Dari kemarin hari pertama dan sekarang hari kedua.
Berbicara pembicara atau speaker yang hadir di sini.
Memang ada 65 speaker yang dihadirkan dalam 2 hari ini.
Terdiri dari pembicara-pembicara, expert, dan juga pegiat atau pebisnis startup besar.
Yang sudah berkembang di tanah air.
Bisa contoh seperti Gojek, Grab, dan juga ada Red Doors dan masih banyak lagi.
Dapat saya informasikan juga memang kemarin juga pembicara pertama.

Ada Vice President Engineering dari Gojek yaitu Sudan Curaheja.
Kemudian juga kemarin ada Boris Abridita Putra, Head of People Care dari Happy Fresh.
Dan untuk hari ini juga tak kalah menarik dan besar juga nama-nama yang hadir sebagai speaker.
Ada Rudy Lim yang merupakan Head of Product Design dari Grab.
Kemudian juga ada Rishab Singhi, Chief Operating Officer dari RedDoorz.
Dan juga ada beberapa nama lain seperti
Product design lead-nya Gojek hadir di sini.
Memang 65 pembicara ini atau speaker ini hadir di Product Development Conference.
Lebih memberikan mentoring, lebih memberikan pengalamannya.
Dan juga membagi ilmunya kepada para pengembang pengembang baru.
Ataupun pendiri bisnis rintisan atau startup baru di tanah air.
Karena dalam 2 hari ini setiap harinya bahkan ada sekitar 1.900 peserta.
Yang hadir ke Product Development Conference untuk mengikuti konferensi ini.
Atau mengikuti kelas juga yang ada di Product Development Conference.
Karena memang tidak hanya ada satu stage atau area.
Di sini terdapat 4 area yang disediakan oleh Tech in Asia untuk memberikan kelas.
Atau berbagi ilmu atau sharing di sini seperti main stage.
Kemudian juga ada product development stage, ada juga di sini technology stage.
Dan terakhir adalah code and build stage.
Bahkan di sini disediakan juga area untuk meeting.
Di mana para pegiat teknologi atau para pengembang-pengembang baru ini.
Berkumpul atau bertemu dengan expert atau pegiat teknologi yang sangat berpengalaman.
Untuk berbagi ilmu, untuk sharing.
Bahkan di sini juga bisa dijadikan ajang untuk merekrut para pengembang atau engineer.
Atau para programmer baru di Tech in Asia.
Dan memang utama dari yang diutamakan di acara ini adalah memang lebih ke membagi ilmu.
Dan membagi kesempatan bagi para pengembang-pengembang muda di Indonesia.
Untuk lebih siap lagi untuk membuka bisnis startup.
Karena dalam 2 tahun terakhir ini bisa dikatakan
perkembangan bisnis startup ini
Perkembangan bisnis startup di Indonesia cukup pesat.
Bahkan Vice President Engineer dari Gojek, Sudhanshu Raheja mengatakan.
Sudah tidak sulit untuk menemukan programmer atau engineer.
Ataupun pegiat-pegiat teknologi IT di Indonesia, terutama yang masih muda.
Bahkan Boris Ardita Putra mengatakan.
Salah satu cara untuk membuat bisnis startup sukses adalah membuat sebuah tim.
Dan dia pun menyampaikan cara-caranya di sini.
Bagaimana membuat sebuah tim, membangun startup.
Mengembangkannya sampai sukses seperti beberapa pemain atau beberapa bisnis startup besar di tanah air, Punce.
Dengan para expert yang menjadi speaker ini.
Sebenarnya apa saja sih yang mereka ceritakan?
Kemudian juga bisa mereka bagikan gitu untuk para pengembang startup.
Hal-hal apa saja yang bisa membuat startup di Indonesia maju?
Kemudian juga apa yang menjadi tantangannya?
Iya, Punce, berbicara untuk tantangan dan peluang dan juga apa yang harus disiapkan.
Banyak sekali aspek, tidak hanya modal saja.
Tidak hanya produk, tidak hanya layanan yang akan diberikan.
Namun saya dapat mengutip satu mentoring, satu sesi yang diberikan oleh Boris Abridita Putra.
Dia mengatakan aspek utama adalah komposisi tim.
Di mana ketika kita memiliki ide untuk membuat bisnis rintisan dengan produk apa pun.
Yang utama adalah tim.
Di mana kita tidak bisa meng-hire atau merekrut tim orang-orang yang memiliki karakter.
Jenis yang sama.
Karena di situ dibagi komposisi tim itu harus bisa dibagi.
Tidak bisa semuanya adalah orang-orang dominan.
Karena yang paling utama ketika kita ingin membuat sebuah bisnis rintisan atau startup.
Adalah kerjasama tim, tim yang kompak.
Dan juga adanya keinginan untuk terus belajar mengembangkan bisnisnya sendiri.
Itulah salah satu aspek utama untuk mengembangkan bisnis.
Karena memang kesalahan-kesalahan yang biasa dilakukan para pegiat atau.
Perintis atau pengembang dari startup ini adalah.
Tidak adanya kekompakan tim, tidak ada kesamaan visi misi dalam sebuah tim.
Untuk mengembangkan bisnis rintisannya ini.
Ya, teamwork berarti ya sangat penting.
Rizky Renardi, terima kasih.